Resminya PDI Perjuangan mengusung Basuki Cahayapurnama pada Pilkada 2017 nanti akan mengubah komposisi struktur tim pemenangan yang sudah dibentuk oleh tiga parpol pendukung Ahok sebelumnya.
Sebagai pemilik kursi mayoritas di DPRD dengan 28 kursi, PDI Perjuangan mengincar posisi ketua tim pemenangan Ahok yang sebelumnya dijabat kader Partai Golkar, Nusron Wahid.
Setelah mengumumkan mengusung pasangan petahana Basuki Tjahaja Purnama dan Djarot Saiful Hidayat pada Pilkada 2017, PDI Perjuangan segera menyusun struktur tim pemenangan.
Sementara sebelumnya tiga partai pendukung Ahok, Nasdem, Golkar, dan Hanura telah lebih dulu membentuk tim pemenangan yang diketuai kader Golkar, Nusron Wahid.
Terkait hal itu, Ketua DPP PDI Perjuangan Trimedia Panjaitan menyebut sebagai partai pengusung dengan kursi paling banyak di DPRD.
PDIP menjadi yang paling berhak menempati posisi ketua dalam tim pemenangan.
Mengenai struktur baru nanti, Trimedia meyakinkan komunikasi antar parpol pendukung terus terjalin.
Dan dia tahu betul bahwa PDI Perjuangan tidak mungkin mau menjadi penggembira, sekedar partai pendukung.
Dengan kursi 28 dan ini adalah kelanjutan dari pasangan Jokowi Ahok.
Tapi yang jelas partai pengusung.
Idealnya yang jadi ketua tim pemenangan itu adalah dari PDI Perjuangan.
Soal kemungkinan berubahnya komposisi tim pemenangan, Partai Golkar menyatakan tidak keberatan dengan struktur yang baru.
Sekjen Partai Golkar Idrus Marham memastikan dukungan terhadap Ahok tidak akan berubah dengan prioritas utama memenangkan petahana.
Dan di situ sudah disampaikan Saudara Nusron Wahid menjadi ketuanya, ya.
Saya kira kalau misalkan PDIP mau
Merubah, bagi kita tidak ada masalah.
Tidak ada ego di antara partai-partai yang ada.
Yang penting pasangan calon ini bisa menang dengan baik.
Kepastian PDI Perjuangan mengusung pasangan Ahok Jarot menjadi babak baru dalam peta politik di DKI.
Meski sebelumnya sudah ada spekulasi soal Ahok yang pasti diusung PDIP.
Kini total jumlah kursi pendukung Ahok di Parlemen DKI dengan 4 partai berjumlah 52 kursi.
Dengan jumlah mayoritas disumbang PDI Perjuangan 28 kursi.
Agus Firmansyah, CNN Indonesia.